Kita ke informasi lain, mantan Wali Kota Depok Nur Mahmudi Ismail.
Ditetapkan sebagai tersangka dugaan korupsi proyek pengadaan lahan.
Untuk pelebaran Jalan Nangka, Kelurahan Sukamaju Baru, Kecamatan Tapos, Depok.
Jalan yang dimaksud hanya berjarak 7 km dari rumah Nur Mahmudi.
Seperti yang dilansir cnnindonesia.com, penetapan tersangka terhadap Nur Mahmudi Ismail.
Dikatakan Kepala Bidang Hubungan Masyarakat Polda Metro Jaya.
Menurut Argo, status Nur Mahmudi dinaikkan menjadi tersangka.
Setelah melalui gelar perkara dan juga ditemukan dua alat bukti yang cukup.
Berdasarkan hasil penyelidikan, kerugian dari dugaan tindak pidana korupsi ini.
Mencapai 10,7 miliar rupiah.
Pengusutan kasus dugaan korupsi tersebut diselidiki pada Oktober 2017 di Polres Depok.
Proyek itu dilakukan pada 2015 silam.